Ke informasi berikutnya, saudara, polisi melakukan olah TKP ulang kecelakaan beruntun.
Yang melibatkan moge jenis Harley Davidson di Probolinggo, Jawa Timur.
Pengendara moge bersama istrinya meninggal dunia akibat kecelakaan ini.
Dari rekaman CCTV dan olah TKP diketahui,
Moge yang dikendarai korban Dr. Abdul Aziz dan istrinya melaju dalam kecepatan tinggi.
Moge jenis Harley Davidson tersebut melaju di jalur berlawanan hingga menabrak minibus.
Dari olah TKP ulang, polisi juga menemukan jika tanda nomor kendaraan bermotor milik korban tidak terdaftar.
Bahkan nomor rangka dan nomor mesin juga tidak teridentifikasi di elektronik registrasi alias bodong.
Rekaman CCTV yang didapat petugas dari rumah warga di sekitar lokasi kejadian.
Menjadi bahan utama pengembangan penyelidikan.
Polisi juga kembali meminta keterangan saksi. Dari arah timur ke.
Akhir pekan lalu, rombongan pengendara motor gede Harley Davidson mengalami kecelakaan di Probolinggo, Jawa Timur.
Kecelakaan yang terjadi di Jalan Raya Pantra, Desa Banjarsari,
Menyebabkan dua orang yang merupakan sepasang suami istri tewas di lokasi.
Selain motor korban, kecelakaan juga melibatkan sejumlah kendaraan.
Polisi masih menyelidiki peristiwa ini.